Pertumbuhan ekonomi nasional pada kuartal kedua 2018 diperkirakan tumbuh 5,2 hingga 5,3%.
Perkiraan pertumbuhan lebih tinggi dibandingkan realisasi pertumbuhan ekonomi pada kuartal 1 5,06%.
Menurut Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Darmin Nasution,
Perbaikan pertumbuhan ekonomi di kuartal 2 akan diikuti oleh penguatan daya beli masyarakat.
Yang tergambar dari tingkat konsumsi rumah tangga.
Tingkat konsumsi rumah tangga pada kuartal 2 2018 akan mendekati 5%.
Angka ini lebih tinggi jika dilihat dari realisasi kuartal sebelumnya di level 4,95%.
Pemerintah memproyeksi pertumbuhan ekonomi secara kumulatif dari Januari hingga Juni atau semester 1 2018 sebesar 5,1%.
Sementara untuk target satu tahun penuh di angka 5,4%.